Presiden Joko Widodo meninjau sejumlah venue Asian Games di Gelora Bung Karno.
Presiden menilai progres sejumlah venue, kondisi lingkungan sekitar, hingga persiapan penyelenggaraan acara sudah cukup baik.
Presiden Joko Widodo beserta Mensesneg Pratikno, Menpora Imam Nahrawi, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono,
Dan Kepala Bekraf Triawan Munaf meninjau 8 venue Asian Games di Gelora Bung Karno.
Presiden tiba sekitar pukul 3 sore tepat di area patung Bung Karno.
Sebelum meninjau venue, Presiden terlebih dahulu melihat kondisi trotoar di sekitar GBK.
Sejumlah venue yang didatangi Presiden adalah Stadion Utama GBK, Stadion Madya Atletik, Stadion Akuatik,
3 hari jelang perhelatan Akbar Asian Games, Presiden mengatakan progres venue di GBK
Asian Games ini tinggal 53 hari lagi.
Oleh sebab itu, sore hari ini saya cek kembali kesiapan baik untuk pembukaan.
Kesiapan venue-venue yang ada.
Dan juga yang berkaitan dengan lingkungan di sekitar GBK.
Saya melihat semuanya berjalan dengan baik dan kita harapkan pada tanggal.
Tanggal 18.
Agustus yang akan datang.
Kita benar-benar.

Selain memastikan kesiapan venue, ke depannya Presiden pun akan memberikan dukungan moral bagi atlet yang akan berpartisipasi di Asian Games.
Presiden dijadwalkan berkunjung ke pelatnas yang ada baik di Jakarta maupun di sekitar.
Presiden berharap agar target perolehan medali dapat tercapai. Nesya Megawati, Jakarta.